Buat kami justru senang kalau Kaesang tampil di Depok.
Buat kami Depok ini siap menjadi ujian.
Buat partai-partai lain bukan kami sombong, bukan kami menantang.
Tapi kalau ada calon sebagai demokrasi, kami PKS terbuka.
Welcome, karpet merah siapa pun yang mau masuk.
Karena siapa yang ingin bangun satu daerah di satu tempat itu sudah baik.
Sekarang kalau sekarang Quatrik misalkan.
Kita mau meningkat lagi, ya kita lihat.
Ada yang mau maju, bagus.
Terus nggak jadi. Ya kita lihat.
Pasti akan ada juga yang muncul lagi.
Kita tidak khawatir Kaesang maju, apalagi atau mundur juga kita nggak ada beban apa-apa.